Wak.
Lapor Pak Ustadz RW, motor inventaris RW hilang dicuri orang. Hah? Ada-ada saja. Hilang di mana? Di lapangan, Pak.

Oh, itu artinya dicuri oleh konspirasi global.
Komandan juga bilang begitu, Pak Ustadz RW.
Selepas maghrib, suruh Amin menghadap.
Kalian berdua juga.
Kita mau dipecat, Dun.
Ada kemungkinan, Rod.
Salam. Kamu teh kenapa?
HP Ica bi kecemplung.
Makanya kalau dikasih tahu orang tua teh dengerin.
Kamu yang nyemplungin.
Ih, kan jatuhnya pas lagi pulang kerja, Bi.
Kang Aceng beli motor baru.
Alhamdulillah atuh, Neng.
Berarti rezekinya teh bagus.
Orang lain aja didoain.
Terus kita teh kapan beli motornya?
Neng teh udah terlalu sabar.
Akang udah bertahun-tahun sabarnya.
Terus nanti tunggu orang-orang beli mobil semua baru kita beli motor.
Itu teh percuma, nggak bisa dipamerin.
Yang ada kita diledekin semua orang.
Akang mah senyum-senyum terus.
Minta motor senyum.
Minta itu senyum.
Emangnya bisa ke showroom cuma senyum-senyum?
Neng tahu nggak? Sobri sama Pak Kamtip motornya hilang.
Ada ribuan orang yang kehilangan dompet.
Ada nggak yang takut beli dompet lagi?
Beli barang.

Kalau niatnya buat pamer.
Tapi kalau kita teh nggak kayak gitu.
Kita teh beli bukan buat pamer.
Tapi kalau ada yang lihat terus iri.
Itu teh bukan salah kita.
Tapi salah mereka sendiri.
Kos, Wa teh pamit dulu nya.
Beliin Ica HP baru lagi dong, Bi.
Eh.
Ih.
apa ada rupanya gigi
Komandan.
Sekolah itu wajib.
Karena sekolah itu penting.
Sekolah mah bisa di mana saja.
Karena dengan sekolah itu kita dapat banyak pengetahuan.
Dengan pengetahuan, kita akan dapat banyak pilihan dalam hidup.
Bisa buat ini, bisa buat itu.
Melakukan ini, melakukan itu.
Berbuat ini, berbuat itu.
Tapi pada kenyataannya sekarang, kita menyekolahkan anak hanya untuk satu tujuan.
Supaya kelak dapat pekerjaan.
Kepala kita isinya seragam.
Selesai sekolah berlomba-lomba cari pekerjaan.
Ilmunya mah tidak penting.
Pengetahuannya mah tidak penting.
Yang penting lulus cepat dan dapat pekerjaan.
Kalau sudah dapat pekerjaan, proses belajarnya selesai.
Pekerjaan itu ada habisnya.
Ada masa pensiunnya.
Tapi proses belajar itu akan terus sampai maut menjemput.
Benar, Pak Ustadz.
Kapan saya salah?
Ya pasti benar.
Ya saya tahu Kusoy ahlinya.
Iya, Pak Ustadz.
abon happened semenjak soup
Berarti bukan Tatang, Komandan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Siap, 01 Komandan.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kamu mau pulang, Pon?
Ibu Popo nelponin terus.
Katanya Kang Mumung besok mau datang.
Setengah hari ya, Bu.
Titip salam buat ibu kamu ya.
Makasih ya, Bu.
Kalau gitu Popon.